Dalam pembatasan sosial berskala besar jilid 3,
Pemkot Surabaya merangkul warga hingga tingkat bawah.
Dengan membentuk Kampung Tangguh Wani Jogo Surabaya.
Pemkot Surabaya menerjunkan petugas untuk bersinergi.
Menanggulangi penyebaran COVID-19.
Seperti yang dilakukan di Rukun Warga 4 Kelurahan Menanggal, Kecamatan Gayungan.
Petugas kepolisian memberikan pembinaan terkait.
Pembentukan Kampung Tangguh Wani Jogo Surabaya.
Pos pemeriksaan yang sudah berdiri sebelumnya.
Dioptimalkan dengan menambah jumlah petugas dan memperketat pemeriksaan. Namun lebih diefektifkan, kemudian perlengkapan-perlengkapan semakin juga ditambah, kemudian petugas-petugasnya akan ditambahi. Jadi nanti di sini juga ada dari TNI, Polri maupun Satpol PP dengan swadaya masyarakat yang ada di dalam kita libatkan.
Pos pemeriksaan di RW 4 ini dijaga oleh warga.
Dan secara swadaya warga membuat tempat cuci tangan.
Bahkan memberikan bantuan bagi warganya.
Yang terkonfirmasi positif corona.
Dari kepedulian tersebut,
Memunculkan rasa tanggung jawab warga.
Untuk bersama-sama menekan angka penularan virus corona.
Karena warga sadar bahwa penyakit ini berbahaya.
Banyak info-info yang dari luar negeri.
Menunjukkan bahwa penyakit ini susah diantisipasi.
Maka dengan kesepakatan warga.
Tanggal 3 April hari Jumat jam 1 siang.
Mulai hari itu.
Kita membangun posko.
Bangun tempat pencucian.
Warga sadar tidak akan mengucilkan mereka.
Warga khususnya RT 7.
Semua kebutuhan mereka.
Asal dia mau isolasi mandiri.
Gerakan Peduli ODP.
Rabu siang, kampung tangguh yang dibentuk warga tersebut.
Diwajibkan memiliki satgas dengan 4 gugus tugas.
Yakni Gugus Wani Sehat,
Dan Wani Ngandani.
Atau memberitahu pada warga yang membandel.